Sementara itu, pos pemantauan coronavirus di Rumah Sakit Penyakit Infeksi RSPI Prof. Dr. Sulianti Saroso kosong tanpa petugas.
Padahal pos ini difungsikan untuk melakukan pemantauan 24 jam.
Pasien yang ingin melakukan pemeriksaan terlihat menunggu tanpa kejelasan.
Dede Ruslani dan Wahyudi yang baru saja tiba dari Hong Kong ini mendatangi RSPI Prof. Dr. Sulianti Saroso.
Untuk melakukan pemeriksaan kesehatan guna memastikan dirinya terbebas dari virus corona.
Hal ini dilakukan karena saat keduanya tiba di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Belum menjalani proses pemeriksaan suhu tubuh dan tidak mendapatkan kartu kewaspadaan kesehatan Health Alert Card.
Tiba di RSPI Prof. Dr. Sulianti Saroso, keduanya justru dibiarkan menunggu lama tanpa kepastian.
Karena ketiadaan petugas yang menjaga pos pemantauan virus corona.
Padahal mereka membutuhkan kartu kewaspadaan kesehatan untuk ditunjukkan kepada perusahaan agar bisa kembali bekerja.
Ya, tapi kami menginap dulu di hotel lah.
Di hotel terus ke rumah sakit RSUD Cengkareng.
Kemudian dari Cengkareng dia bilang di sana nggak ada untuk screening virus, belum ada.
Dari sini kan saya daftar ke apa sana itu. Ya, ke loket sana, dari sana disuruh ke sini.
Di sini nggak ada orang pun nggak ada.